Allah, kok kita dari tadi mutar-mutar di sini aja ya?
Iya bener, dari tadi kita muter-muter di jalan ini aja ya.
Astagfirullahaladzim, mau ke kuburan aja kok susah banget ya.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Rob.
Ya Allah, mudahkanlah jalan menantuku ya Allah.
Kenapa susah sekali?
Memakamkan jenazah istri Pak Yunus.
Pak Ustadz, saya kira masih ke arah sana Pak Ustadz arahnya.
Oh, baiklah kalau begitu, lanjutkan dengan ke arah sana.
Kok kita dari tadi mutar-mutar di sini aja ya?
Iya bener, dari tadi kita muter-muter di jalan ini aja ya.
Astagfirullahaladzim, mau ke kuburan aja kok susah banget ya.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Rob.
Ya Allah, mudahkanlah jalan menantuku ya Allah. Kenapa susah?

Tuh, rapi seperti baru.
Kalau jualan itu jangan curang.
Aduh, udah nggak usah ceramah.
Kalau begini untung kita tuh jauh lebih gede.
Ya tapi ini semua nggak halal, mah.
Pah, kalau gaji Papa gede,
Mama juga nggak mungkin kok jualan online begini.
Makanya cari pekerjaan tuh yang gajinya gede.
Asal Papa tahu ya.
Dari jualan online, belum juga 1 tahun.
Nih, bisa renovasi rumah.
Ya tapi ini semua nggak berkah, mah.
Haram pekerjaan seperti ini.
Alah, koruptor di luar sana juga makan barang haram.
Juga begaya biasa aja.
Udah nggak usah cerewet.
Kalau gaji kecil, nggak perlu tuh kamu cerewet.
Kalau gaji kamu gede, boleh cerewet.
Aduh, ini orang tua kepo banget nanya.
Melulu. Aku itu mau liatin ke teman-teman aku.
Kalau aku punya baju bagus, Bu.
Nggak boleh seperti itu.
Gak baik.
Aduh, ibu tuh udah kayak ustazah tau gak?
Aku tuh bukan mau pamer, mau bisnis.
Ngerti gak bisnis?
Ibu cuma mengingatkan kamu aja.
Ya, terserah kamu.
Mama udah izin Papa belum?
Mama pengen dong seneng-seneng, happy-happy.
Capek cari duit mulu buat makan kalian tuh.
Bagus-bagus.
aku pengen nanti terus terus kemua
Bagus banget.
jadi bulu dua aja
Udah laku 100 buah.
Bu. Ini aja udah ada yang pesen.
Lagi 50. Terus, terus kita coba lihat yang lain. Nih. Ah, nih, yang ini. Boleh.
Boleh, Ibu, boleh. Ya? Aku mau dong pesen. Boleh. Tapi nggak pakai lama ya. Ada barang.
Saya juga, saya juga. Iya. Halo ibu-ibu, rame-rame.
Ini Bu Ina lagi lihat tasnya Mbak Tika.
Oh, tas yang ini.
Aduh, di pasar itu nggak lebih dari 200 ribu.
Orang tas-tas ini tuh gak bakalan dapet kalau nggak di online.
Ibu ya, ini kalau misalkan ibu pesan 10 buah.
Wes langsung nih meluncur.
Langsung dapet tasnya.
Beneran, Bu Ina?
Beneran, bener banget. Serius?
Ini tuh kan ratunya online ya.
Barangnya semuanya asli.
Bukan KW, Bu, kayak yang sebelah tuh.
Jadi nggak pesen-pesanan saya nih?
Gak jadi ah jeung Tika.
Saya juga nggak jadi.
Saya mau pesen sama Bu Wina.
Nungguin aja.
Mana, Bu? Mana, Bu? Gak jadi kan?
Nah, nih lihat deh.
Bagus, lebih bagus lagi.
Warna putih bagus.
Yang ini, yang ini, yang ini.
Ibu yang ini warna orange ya.
Ibu, warna putih.
Hari ini mau jalan-jalan.
Mau liatin kalau aku pakai baju bagus.
Heran lihat orang keren, ha?
Orang di sini tuh ya.
Lihat orang keren dikit aja, semua tuh diliatin.
Ibu mau foto sama aku?
Heran ya.
Ah, mending aku selfie aja deh.
Kan emang aku cantik.
Apa Pak? Lihat-lihat. Bapak.
Oh, kalau nggak aku ngevlog aja deh.
Aku sebenarnya bete deh tinggal di sini.
Aku mau kasih tahu kamu ya.
Aku tuh kesel banget.
Tinggal di daerah kumuh tuh, lihat tuh.
Semua orang tuh ngeliatin aku.
Betapa kerennya aku kan.
Lagian ya, kalau lihat orang cantik tuh semua pada norak.
Lihat deh, di sini aku tuh bagus banget tinggal di sini.
Nanti nunggu aku punya uang banyak.
Aku bakal pindah.
Lu lihat deh.
Gimana dandanan aku?
Aduh, lihat semua pada ngeliatin.
Udah kalau gitu kita jalan lagi yuk.
Panas di sini yuk.
Mas lagi di sini.
Yuk kita jalan aja lah ya.
Kok malem banget kamu pulangnya?
Tadi di kantor masih banyak kerjaan.
Saya kan harus ngejar target juga, Bu.
Oh, dari tadi siang Wina belum pulang.
Katanya mau nemuin temen-temennya.
Mau kasih lihat baju barunya.
Kok dia gak bilang sama aku ya?
Ibu gak enak badan?
Ibu istirahat ya.
Aduh, aduh, aduh, mau jatuh, mau jatuh.
Halo semuanya.
Keluarga bahagia lagi berkumpul.
Biasa aja dong.
Ada yang salah.
Hah, wangi gak?
Gak untung kamu tuh kawin sama aku.
Jadi ibu kamu tuh yang udah tua.
Sama anak kamu mati kelaparan.
Kamu ini masih dalam pengaruh alkohol.
Mendingan kamu mandi sana.
Kamu ini sebagai istri.
Jangan bicara seperti itu sama suami kamu.
Hormati dong suami kamu.
Di sini semuanya.
Guna aja mau dihormatin.
Betul juga.
Cerewet, udah tua cerewet.
Yunus, kamu yang sabar ya.
Ngadepin istri kamu itu.
Mungkin nanti satu saat dia bisa berubah.
Dan dia bisa menghormati kamu sebagai suaminya.
Yunus belum bisa mendidik Wina menjadi mantu yang baik.
Bu.
Ibu istirahat ya, udah malam.
Saya udah transfer kamu itu 20 juta.
Iya, buat tas.
Belum bagaimana sih?
Saya laporin kamu ke polisi.
Dipikir saya itu pemain kelas teri apa?
Saya itu pemain kelas kakap.
Kalian tuh yang bakal ketipu.
Wina, ada pengemis tuh di depan rumah.
Ngapain laporan sama aku?
Bagilah sebagian rejeki yang kamu punya.
Sedikit beramal nggak habis kan?
Anak kecil mulut.
Tajem banget kayak pisau.
Oh ya udah, kalau nggak boleh ini, nggak boleh itu.
Sama cucunya, bawa aja nih Bu anak kecil ini.
Berdua nih kalian pergi dari rumah saya. Repot aja. Dua.
Udah, diam sayang. Udah.
Bagi rezekinya, Neng.
Eh, ibu tuh masih muda.
Masih punya kaki buat jalan.
Kalau mau makan kerja.
Jangan ngemis. Maaf, Neng.
Ibu terpaksa ngemis.
Karena nggak punya kerjaan.
Ya cari dong.
Diem aja sih males.
Udah sana pergi.
Capek-capek mata saya aja.
Sok dimelas-melasin segala mukanya.